Untuk mengulas peluang Indonesia mengalahkan Irak di perebutan tempat ketiga Piala Asia U23 dan lolos ke Olimpiade Paris.
Lalu bagaimana juga dukungan supporter di Doha, Qatar?
Kita ulas bersama dengan pengamat sepak bola Wesley Hutagalung dan diaspora Indonesia di Doha, Qatar,
Ali Murtado. Selamat petang.
Bung Wesley, selamat petang waktu Indonesia.
Bung Wesley, bagaimana Anda melihat performa Timnas U23 semalam?
Ya, dari performa yang kita puji-puji ya ketika menghadapi Yordania, menghadapi Korea Selatan.
Dan itu variasi permainan yang diperlihatkan Sintayong sangat berbeda dalam empat pertandingan hingga perempat final.
Kita berharap ada pembaruan, ada perbedaan lagi yang diberikan oleh kubu Sintayong.
Karena yang dilawan ini Uzbek yang dari tahun 2018 itu sudah berjaya di kawasan Asia.
Senior, mereka pembibitan mereka serius sekali.
Dan ketika kita melihat kemarin pemain kita dikunci.
Begitu cerdasnya para pemain Uzbekistan membuat pemain kita tidak bisa menemukan pola permainan yang pas untuk di pertandingan itu.
Ya, kita harus kembali berbenah mencari situasi bahwa tim ini bukan hanya sekedar tim debutan.
Tim yang pertama kali membobol gawang Korea Selatan di turnamen.
Tapi tim yang mampu meraih tiket Olimpiade dengan.
Kekecewaan selesai di sini aja, Mas Ibrahim.
Sehingga bangun lagi harapan, jangan kecewa terus menerus.
Oke, bicara soal kekecewaan di sini aja kita akan tanya kepada Pak Ali.
Pak Ali, bagaimana ketika kemarin langsung lihat di stadion kondisinya seperti itu?
Bagaimana sih ketika ada euforia tapi pupus, Pak Ari?
Iya, pastilah ya kalau ditanya kecewa atau tidak pasti banyak yang merasakan kecewa.
Tapi yang terasa di stadion itu mereka teman-teman supporter juga tetap bernyanyi.
Tetap meneriakan nama Sintayong.
Meneriakan nama Hernando dan sebagainya.
Jadi intinya kita tidak akan patah.
Tidak akan putus semangat kita.
Jadi seperti tadi Bung Wesley katakan.
Dan kita akan bangun lagi.
Mobilisasi lagi supporter untuk tetap datang di leg perebutan tempat ketiga nanti.
Kemarin 10.000 tiket habis terjual dan dimerahkan Abdullah bin Khalifah oleh pendukung Garuda.
Bung Wesley, ketika melihat kemarin ada Rafael Struick yang absen.
Di laga perebutan ketiga bisa main.
Ya, dalam sebuah tim sepak bola emang tidak boleh bergantung kepada satu dua orang.
Tapi kita nggak bisa mungkiri peran Rafael Struick.
Baru mencetak gol di pertandingan lawan Korsel.
Tapi dari awal kalau kita lihat bagaimana dia membuka pertahanan lawan.
Itu kan memudahkan serangan secara tim dalam memberikan bantuan kemenangan.
Termasuk menghadapi Australia dan Jordania.
Nah, kalau kita tanpa Rizky Ridho.
Ini memang satu catatan saya karena pemain ini masih muda.
Tapi kematangannya luar biasa.
Sudah seperti pemain senior.
Nah, dengan komposisi pertahanan sebelah kanan kita yang selalu diserang.
Entah itu Ferrari atau Komang mendampingi Rio ataupun Fajar Faturahman.
Kekuatan kita sebenarnya ada di tengah Rizky Ridho dan di kiri Justin Hubner.
Nah, ini menjadi pertanyaan kita, penantian kita.
Apakah Sintayong bisa mencari racikan yang terbaik di tiga jangkar di belakang?
Kita akan bahas juga karena yang masih banyak disorot.
Soal kinerja wasit semalam.
Bung Wesley, Pak Ali tetap bersama kami.
Membahas soal perjalanan Garuda Muda di Piala Asia.
Demi meraih tiket Olimpiade Paris 2024.
Dan juga Diaspora Indonesia Ali Murtado.
Jadi apa nanti yang akan disiapkan jelang untuk menonton lawan Irak nanti?
Jadi apa namanya, kita akan coba lakukan blocking tiket.
Baru dibuka beberapa menit yang lalu.
Ternyata sudah hampir sold out sekarang posisi tiket.
Jadi yang laga final itu baru separuhnya.
Yang laga perebutan tempat ketiga ini.
Kalau misalkan tertulis di sini yang kategori dua.
Kapasitasnya 10.000 sama tetap?
Sering diplesetkan jadi Gelora bin Khalifah.
Jadi tetap akan menggunakan stadion itu.
Dan kapasitasnya sekitar 10.000.
Tetap semangat mendukung timnas U23 ya.
Sampai bisa meraih terbaik nanti ke Olimpiade.
Yang disorot soal kepemimpinan wasit.
Bagaimana Anda melihat soal ini, Bung Wesley?
Wasit kemudian jadi puji-pujian.
Tapi dengan bantuan VAR itu.
Menyadarkan kita bahwa VAR bukan selamanya menjadi.
Penentu benar salah atau kebaikan yang.
VAR dibutuhkan oleh wasit.
Dan wasitlah yang menentukan kemudian.
Apakah itu penalti atau tidak.
Bantuan VAR itu yang harusnya mempermudah.
Putusan. Tapi yang di Indonesia kan kemudian disorot.
Pertama, sudut pandang kita dengan sadar wasit berbeda.
Kemudian yang kita yang pertanyakan adalah.
Sudut pandang pengambilan pengulangan gambar.
Apakah itu gerakan yang pas untuk diambil oleh
Enggak bergerakannya kan di ruang control room.
Yang saya kritisi adalah pelanggaran Witan.
Tapi kemudian terjadi bantuan VAR mengatakan.
Tapi kalau itu pelanggaran menurut saya.
Baik, kita akan tunggu karena soal ke final usai.
Tapi soal Olimpiade kita masih ada kesempatan.
Terima kasih Bung Wesley Hutagalung, Pak Ali Murtado.
Kita tunggu nanti dukungannya langsung di Qatar.
Terima kasih, Bung Rahim. Terima kasih, Bung Wesley. Baik.